Umi tadi makan apa, Umi?
Umi belum makan apa-apa.
Obat herbal itu.
Umi udah gak kuat lagi nih. Aduh.
Kepala Umi pusing nih. Yang bilang begitu. Ya.
Kalau orang lagi entuk.
Nggak boleh nyapu, Bah.
Kenapa emangnya, Mi?
Bisa keguguran.
Apalagi orangnya kalau lemah.
Kebiasaan ya orang.
Jangan main api sembarangan.
Kalau nanti kebakaran bisa berapa?
Dangot itu mah.
Kalau Bu Haji nyapunya satu kampung,
Ada sesuatu yang mau saya omongin sama Abah dan Umi.
Mau nyindir kita lagi?
Umi dan Abah.
Apa ini emang waktunya yang tepat?
Saya mau bilang sama Umi dan Abah.
Kalau saat ini.
Saya sudah sangat siap.
Untuk menikahi Rumana.
Lalu orang tua kamu gimana?
Abah sama Umi kan tahu.
Kalau orang tua saya masih belum merestui hubungan saya.
Saya akan tetap menikahi Rumana, Umi.
Umi kenapa? Mi?
Tadi makan apa, Umi?
Umi. Ya, Umi.
Obat herbal itu.
Umi udah gak kuat lagi nih.
Haji Muna kenapa itu?
Pakai plastik aja ada kagak?
Kita ke pinggir dulu aja kali.
Supaya Umi bisa muntah.
Jangan, jangan. Umi.
Umi tahan, Mi. Aduh, Mi. Tenang coba, Umi, tenang, tenang, tenang, tenang. Masya Allah. Jangan-jangan Umi beneran hamil lagi, Bang.
Umi sih orangnya penasaran aja. Pakai nyoba-nyoba jamu penyubur lagi. Kalau.
Jamu karmosen sih oke, masih berguna untuk hubungan kita berdua, Mi. Mama juga.
Umi diem aja. Enakan. Umi aja yang gak tahu diri dan nenek-nenek masih pengen hamil.
Umi kan minum jamu penyubur. Habis minum jamu penyubur itu perut.
Umi kayak dikremes-kremes. Iya. Tapi kan belum tentu juga.
Ya Allah, jangan bikin saya hamil ya Allah.
Abah, soloan sih pakai minum jamu hehehe si kulat kali kencang sih.
Akhirnya jadi Umi bener-bener kenceng ini.
Ngapain Abah disalahin, Mi? Umi aja yang kagak tahu diri.
Pokoknya Umi gak mau tahu deh, gak mau tahu.
Nggak mau tahu. Nggak mau tahu. Iya. Nggak mau tahu. Umi.
gak mau gak mau
Gak mau. Iya, ngerti. Udah, Umi sabar dulu dong.
Apa mungkin Umi beneran hamil?
Ya Allah, semoga kejadian ini membuat Bang Rahmadi benar-benar berpikir.
Untuk deketin Rum. Dia pasti gak mau punya mertua yang bermasalah kayak Umi dan Abah.
Aduh.
Umi gak mau.
Umi tenang dulu. Sebelum pemeriksaan Ntar diperiksa dulu.

Pokoknya Umi kagak mau hamil.
Umi malu tau gak? Apa kata tetangga kalau Umi hamil?
Mendingan Umi dikasih penyakit ya Allah.
Astagfirullahaladzim, Umi nggak boleh ngomong gitu.
Omongan Umi itu adalah doa, Mi.
Gak apa-apa, Rum. Umi itu lagi shock.
Nanti juga dikasih obat sama dokter, Umi bakal tenang kok, ya.
Tapi nggak bisa didiemin dong, Bang.
Rum takut omongan Umi itu dicatat sama Allah.
Udah Umi tenang ya Umi. Ayo kita duduk.
Aduh, muka Umi motor di mana nih?
Rum, lo denger ya? Kalau gua sakit itu orang-orang pada kesian sama gua.
Umi, Umi kok malah seneng sih dikasihanin sama orang?
Itu gak baik, Mi.
Biarin aja orang pada kesian sama gue.
Lama-lama dia pada simpati sama gue, tau gak? Daripada gue ame lo.
Ya Allah, muka gue mau taruh di mana nih?
Abah juga gak mau, Mi.
Ntar Abah ikutan malu.
Umi lu aja bingung naruh muka di mana.
Tapi Umi, kalau kita dikasih penyakit dan kehamilan,
Itu harus diterima dengan ikhlas.
Pemberian dari Allah, Mi, rezeki. Tapi Rum.
Lu juga kudu mikir dong.
Masa nenek kayak Umi lu mulutnya melendung?
Pasti umi lu bakal jadi ledekan orang sekampung.
Kayak gini nih, Maimunah masih doyan aja ya.
Udah mau tanah masih hamil juga. Kagak malu tuh anak perawannya.
Apa? Jangan ngomong begitu dong. Umi kagak sanggup didengarnya. Gak ada Umi.
Nggak mau.
Nanti kalau ibu jatuh dari kursi roda ini gimana?
Biarin aja, nggak apa-apa.
Keguguran alhamdulillah, tahu nggak lo?
Mami sore dia masih jalan bilang apa mau.
kalau bintang hamil aduh

Abah juga kagak mau, Abah juga malu. Ntar apa kata orang?
Abah ke mana lagi? Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Biasa deh, Haji Muhyiddin sama Haji Maimunah.
Timbang lewat doang. Terus mulutnya mulai nyerang deh.
Nyerang apaan, Roh? Emang dia punya senjata api?
Bukan itu maksudnya, Cing.
Tapi mereka bilang.
Resiko hamil di usia tua itu sangat besar.
Katanya sih sangat rentan buat aye.
Kalau soal proses melahirkannya sih nggak masalah.
Juga berbahaya buat anak dalam kandungan ayah.
Jadi, ayah takut banget deh.
Udah roh, lo gak usah pikirin, relax aja.
Mikirin omongan orang mah malah bikin tambah beban pikiran lo.
Iya no, buktinya no.
Masuk ke mobilnya calon lakinya Rumana.
Siapa sih, Ram?
Siapa lagi bukan Haja Maimunah.
Nggak tahu, Mak.
Orang tadi nih kayaknya sih dia bukan pada mau piknik.
Atau mau jalan-jalan.
Orang Haja Maimunah begitu dimasukin ke mobil, teriak-teriak.
Udah gitu bawa mobilnya.
Kayak kelihatan panik gitu.
Apa ya si Maimunah ya? Ya udah.
Kita denger aja nanti kabarnya.
Kalau kita omongin karang-karang begini.
Ujung ujungnya apa?